Kita beralih ke berita olahraga.
Puluhan off-roader dari berbagai daerah Minggu siang.
Beradu ketangkasan menaklukkan terjalnya sirkuit Hutan Jati.
Di Desa Umbul Lumajang.
Tidak sedikit peserta yang gagal mencapai finish.
Bahkan terguling akibat medan yang curam dan licin.
Puluhan off-roader dari berbagai provinsi di tanah air.
Minggu siang beradu ketangkasan di kejuaraan nasional offroad.
Seri 3 di hutan jati Desa Umbul, Kedung Jajang, Lumajang.
Medan yang terjal serta kontur tanah yang berlumpur dan licin.
Membuat sejumlah mobil peserta terbalik.
Karena tak mampu menguasai kendaraan.
Selain itu ada pula mobil yang tergelincir.
Dan harus diderek panitia usai melintasi turunan tajam.
Meski terkesan cukup ekstrim karena sirkuit yang tak mudah.
Serta pengemudi harus memiliki keberanian dan skill.
Namun hal tersebut tidak menyurutkan Natasha.
Pembalap wanita dari kota Bojonegoro ini.
Misal wanita sih sebenarnya sama aja ya.
Mau aku cewek mau cowok sama-sama aja.
Yang penting sama-sama bisa nyetirnya dan punya skill buat balap kan.
Cuman mungkin kesulitannya mungkin kalah di fisik.
Dari kecil aku memang suka balap.
Terus akhirnya ya sudah sekarang keturutan akhirnya balapan.
Kejuaraan yang diselenggarakan selama 3 hari.
Merupakan rangkaian off-road nasional.
Yang diikuti para peserta amatir maupun profesional.
Dari beberapa daerah.
Ini adalah IOF National Championship 2016 seri.
Tiga yang dipercayakan di Lumajang.
Ini sangat luar biasa. Pesertanya 50.

Dari beberapa provinsi, 14 provinsi.
Rencananya usai kejurnas seri 3.
Akan dilanjutkan seri 4 yang akan diselenggarakan.
Di Kabupaten Lahat, Sumatera Selatan.
Pada bulan Desember 2016 mendatang.